Dan untuk membahas lebih lanjutnya, saudara, terkait dengan ketibaan dari pemain timnas U23 di Indonesia saat ini.
Kita sudah bersama dengan pengamat sepak bola, ada Bung Kesit B. Handoyo. Selamat pagi, Bung Kesit.
Oke, saya belum bisa mendengarkan audionya lebih jelas lagi, bisa dibantu teman-teman?
Sudah ada suaranya, Bung Kesit. Ini timnas U23 sudah melampaui target di Piala Asia dengan lolos ke semifinal.
Apa catatan Anda dalam perjalanan timnas khususnya di Piala Asia U23, Bung Kesit?
Iya, Reza. Jadi kalau kita cermati bagaimana perjalanan tim U23 Indonesia sepanjang Piala Asia yang baru lalu ya di Qatar.
Sebenarnya ini sebuah kejutan ya, sebuah hasil yang menurut saya sangat luar biasa.
Sebagai tim debutan, Indonesia kan sebelumnya hanya mentargetkan lolos dari fase grup ya.
Sebagai sebuah tim yang baru pertama kali tampil di Piala Asia U23, bisa lolos ke fase grup itu memang sebuah capaian yang bagus ya.
Tapi ternyata kan target itu melebihi apa yang diberikan oleh PSSI.
Ya, walaupun Coach Shin Tae-yong juga mentargetkan secara pribadi ya lolos ke semifinal dan itu tercapai.
Artinya bahwa tim ini memang memperlihatkan.
Sebuah penampilan yang menjanjikan, yang sebelumnya dianggap sebagai tim underdog.
Tapi kemudian malah justru mampu bisa bermain hingga babak semifinal.
Bahkan juga harus memperebutkan posisi 3-4 ya.
Akhirnya main juga untuk perebutan atau playoff di Olimpiade Paris 2024.
Walaupun ujungnya adalah Indonesia gagal untuk bisa mengalahkan Guinea.
Tapi secara hasil tentu saja ini sebuah catatan.
Yang menggembirakan, yang setidaknya ini bisa menggairahkan kembali ya sepak bola Indonesia.
Bahwa Indonesia memang sudah mulai menapak untuk bisa bersaing di kawasan Asia.
Dan ini juga tentunya menyatukan masyarakat Indonesia.
Begitu ya pada saat nonton bareng kemarin playoff Olimpiade begitu.
Dan yang juga menjadi pertanyaan saya.
Ini Bung Kesit, seberapa besar sih sebenarnya faktor pemain keturunan mendongkrak performa timnas?
Jujur harus kita akui bahwa kehadiran pemain-pemain naturalisasi yang ada di tim U23 Indonesia ya.
Itu memberikan dampak yang sangat positif.
Setidaknya kehadiran mereka yang notabene adalah pemain-pemain yang berkiprah di Liga Eropa ya, di Belanda lah.
Ada juga di Cerezo Osaka seperti Justin Hubner sebelumnya juga.
Pernah dikontrak di tim Heerenveen Belanda.
Ini memberikan satu peningkatan yang memang sangat positif ya.
Mereka bisa mendongkrak juga penampilan pemain pemain lokal kita.
Jadi ketika pemain-pemain yang terbiasa tampil di Liga Eropa dengan tingkat kompetisi yang begitu tinggi.
Walaupun di divisi kedua ya, bukan divisi utamanya.
Tapi memberikan sebuah.
Tidak langsung bahwa pemain naturalisasi ini adalah penyemangat baru bagi pemain nasional Indonesia begitu ya? Iya, jelas sekali.
Jadi mereka kan bisa mentransfer ilmunya juga kepada pemain pemain lokal.
Mereka terbiasa tampil di Liga Eropa yang memang persaingannya sangat ketat.
Dan ketika mereka berkumpul bersama tim nasional, itu mereka bisa menularkan ilmunya.
Bukan saja di lapangan tapi di luar lapangan ya.
Selain para pemain timnas yang patut diapresiasi dan ini bahwa di luar ekspektasi begitu masyarakat Indonesia berlaga di playoff Olimpiade 2024 begitu.
Bung Kesit, yang juga menjadi perhatian publik adalah pelatih Shin Tae-yong.
Nah, ketika Anda melihat sosok pelatih Shin Tae-yong ini, apakah perbedaan metode kepelatihan Shin Tae-yong dengan pelatih timnas sebelumnya?
Iya, masing-masing pelatih memang punya metode.
Bagaimana mereka menerapkan ilmunya, bagaimana mereka menerapkan strateginya di lapangan.
Ya, masing-masing punya kelebihan, masing-masing punya kekurangan.
Di Indonesia ini kan persoalannya adalah tidak pernah ada pelatih ya, sepanjang saya ikuti ini kiprahnya.
Atau terakhir 91 ketika kita sukses meraih SEA Games ya.
Itu kan pelatih-pelatih yang ada di tim nasional Indonesia ya.
Kepelatihannya paling 2 tahun.
Nah, Sintayong ini pelatih yang menurut saya.
Indonesia. Dan kita memang butuh pelatih ya.
Membangunnya gitu. Apalagi kompetisi kita juga masih.
Bagus secara kualitas. Jadi.
Pelatih ya, ini juga sangat penting.
Di tim nasional ya, sehingga.
Kemudian bisa diharapkan kehadirannya dan itu sudah.
Waktu dan juga masalah kemampuan tentunya.
Kita tidak meragukan kemampuan.
Sukses bersama tim nasional Korea.
Selatan begitu. Oke, ini yang juga.
Timnas U23, walaupun dia berharap bahwa.
Indonesia bisa maju ke Olimpiade begitu. Tapi
Jadi kalau kita ikuti memang.
Indonesia tidak mungkin tidak menduga.
Artinya ketika mereka mampu menembus semifinal.
Di Piala Asia itu kan jumlah pertandingannya.
Semakin banyak. Dan saya melihat ketika
Staminanya ya. Kemudian harus menghadapi juga.
Digunakan harus menghadapi tim yang jauh lebih.
Sebenarnya kita juga tidak harus kemudian.
Keputusan wasit yang mungkin dirasakan merugikan.
Subjektif ya. Kalau soal wasit itu sangat.
Subjektif gitu. Wasit punya keputusan sendiri.
Dekat kepada situasi kejadian.
Jadi sulit untuk mengatakan bahwa.
Kekalahan Indonesia, kegagalan Indonesia ini karena.
Gara-gara wasit begitu. Jangan terlalu.
Berlarut-larut begitu ya, Bung Kesit ya? Iya, kita harus.
Berani bersikap dewasa juga mengakui kekalahan.
Tangguh ya, sehingga Indonesia harus.
Dari PSSI untuk membuat program.
Shin Tae-yong juga punya target juga, yaitu kualifikasi.
Dilakukan oleh pemain dan juga strategi.
Kemudian Nathan, Pratama Arhan.
Asia U23 ini kan memberikan.
Tim U2 apa tim-tim yang ikut di.
U23 ini juga pemain pemainnya juga.
Artinya apa? Bahwa kekompakan mereka.
Ini akan semakin baik ya. Diharapkan.
Tiga ini mereka mendapatkan jam terbang.
Bagus, mendapatkan pengalaman bagaimana mengatasi.
Pada saat menghadapi Irak dan juga Filipina.
Dalam melanjutkan kualifikasi Piala Dunia 2026.
Tiba di Indonesia yang nantinya akan
Witan Sulaiman juga menyampaikan reaksinya soal.
Ia berharap bahwa fans Indonesia nih agar
Selalu positif memberikan komentar.
Bung Kesit, bahwa fans bola.
Bahkan ketika memang ada.
Segala sesuatu yang dianggapnya curang.
Banyak diserang oleh para netizen dan juga fans.
Anda melihatnya seperti apa? Dan seharusnya
Dukungan terhadap tim nasional Indonesia.
Ini memang betul betul diakui.
Ada satu hal yang menurut saya juga harusnya.
Kebanyakan ini netizen Indonesia kan reaktif.
Sesuatu yang merugikan tim nasional Indonesia.
Atau saya katakan netizen lah ya.
Terakhir kemarin sampai ada persoalan.
Harus bisa bersikap sportif.
Bisa menerima kekalahan. Jangan cuma.
Harus bersikap santun dengan.
Tidak memberikan olok olok yang.
Positif untuk para pemain timnas Indonesia.
Ya memang seharusnya seperti itulah sikap.
Kedewasaan yang harus dimunculkan.
Cacimaki dan hujatan kepada tim.
Lawan atau kepada pihak pihak.
Indonesia. Oke. Belajar dari playoff.
Menjadi perhatian Bung Kesit terhadap timnas.
Indonesia seperti apa ke depannya untuk
Baik, yang positif ya. Artinya.
Pasti akan semakin tinggi ke depannya.
Konsistensi ini tetap diperlihatkan oleh.
Pemain pasti akan berganti. Ya, ada beberapa.
Memperkuat tim U23 Indonesia.
Kemudian PSSI menyiapkan program.
Yang sepak bolanya jauh lebih bagus.
Nasional U23 itu akan mendapatkan.
Persaingan di level berikutnya.
Tim, bagi para pemain untuk menambah.
Menghadapi tim yang kualitasnya sama.
Sangat penting dan itu yang harus dilakukan oleh.
Dari tim ini jangan sampai mengalami.
Terus berkembang karena ketika kita sudah.
Menapak di semifinal Piala Asia U23.
Piala Asia berikutnya ingin mendapatkan.
Hasil yang minimal sama gitu.
Gitu ya. Bung Kesit, bisa nggak disebutin negara mana?
Saja, misalnya Anda bisa memberikan.
Banyak ya negara-negara yang menurut saya.
Menghadirkan Argentina untuk tim nasional senior.
Tim-tim yang secara kualitas lebih bagus dari.
Kemajuan sepak bola Indonesia secara.
Umum begitu. Oke, itu juga yang
Nantinya menjadi perhatian di PSSI.
Kami seluruh masyarakat Indonesia dan juga para fans.
Sportif lagi untuk mendukung para pemain timnas.
Bung Kesit Handoyo atas waktunya pagi hari ini.
Sapa Indonesia Akhir Pekan masih akan kembali untuk Anda. Tetaplah bersama kami.